Sebuah jurnalistik ini kemudian dilarang.
Itu sesuatu hal yang kemudian aneh di sebuah negara yang demokratis.
Bahwa sesungguhnya kebebasan berpendapat, kebebasan berserikat itu dijamin oleh konstitusi.
Beda antara kritik di satu sisi dan itu tindak pidana pencemaran di sisi lain.
Sepanjang masih dalam batas-batas itu adalah bagian dari hak menyatakan.
Pendapat yang dijamin oleh konstitusi.
Harusnya negara itu menjamin.
Negara itu harus menegakkan untuk kepentingan pelindungan hak asasi manusia.
Oleh karena itu adalah bagian dari hak-hak konstitusional yang dijamin oleh konstitusi.
Harusnya negara itu memang tidak boleh anti kritik.
Harusnya adalah memberikan sarana hukum dalam konteks pemenuhan hak untuk menyatakan pendapat dan berserikat.
Kalau hari ini ada satu hal yang paling penting dalam konteks undang-undang penyiaran.
Yang itu disebut sebagai tulang punggungnya jurnalistik.
Yang ternyata itu hendak dilarang, menurut saya itu sesungguhnya sama dengan mengambil roh yang disebut sebagai kebebasan jurnalistik.
Mengambil roh kebebasan jurnalistik itu tidak sekedar anti kritik.
Tapi adalah mereduksi hak-hak konstitusional warga.
Negara untuk mendapatkan informasi yang benar dan akurat di satu sisi.
Termasuk hak dalam konteks jurnalistik yang diatur dalam Undang-Undang Pers Indonesia.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.